Setelah bus APTB dilarang melintas di jalur bus Transjakarta.
Ternyata banyak pengguna bus APTB yang mengeluh.
Karena sulit mencari armada pengganti.
Banyak penumpang yang mengaku terpaksa keluar dari halte bus Transjakarta.
Untuk pindah naik angkutan lain agar sampai ke tujuan.
Untuk mengatasi kesulitan para penumpang,
PT Transjakarta telah mengerahkan armada di sejumlah titik perbatasan.
Yang diharapkan bisa memenuhi kebutuhan penumpang sebagai pengganti APTB.
Kita sudah atur bersama Dishub.
Jadi ada beberapa seperti Mayasari dan PPD itu rutenya sudah match.
Dengan yang Transjakarta lakuin sekarang.
Bekasi itu sudah kita alokasin 40 bus kira-kira.
Jadi sebenarnya yang di cover itu tinggal di luar yang belum kita cover.
Nah, APTB ini juga sudah diatur.
Biar mereka diturun beberapa lokasi yang kira-kira bisa kita layanin ya.
Setahu kami itu mereka harus turun di Selipi dan di sekitarnya.
Jadi kita bisa handle semua.